Seandainya Kak Taufan ada di sini, sedikit banyak Kak Taufan pasti.
Pasti bisa membantu meringankan permasalahan.
Kuat untuk melewatinya. Fadil, biarkan waktu yang membuka rahasia.
Jangan kamu ceritakan sama Mama sekarang.
Papa juga bangga punya anak seperti kamu, Fadil. Dan sampai kapan pun, Papa

Sakit dan Fadil masuk penjara. Iya, Alena. Tapi Alena,
Kak Fadil nggak sengaja melakukan itu semua. Kak Fadil nggak sengaja, Alena.
Untuk mencabut tuntutannya Kak Fadil.
Tante Marta nggak mau mencabut tuntutannya.
Kamila, aku mau jadi pengacaranya Fadil.
Iya, aku serius, Kamila.
Bukannya kamu sama Edo akhir-akhir ini dekat sekali.
Mila, aku percaya Fadil tidak salah.
Makanya aku ingin membela Fadil.
Ini sekaligus utang budi aku sama keluarganya Fadil dan terhadap kamu, Mila.
Kamu mau kan menerima bantuan aku?
Saya tidak setuju menerima bantuan dari kamu.
Tante, tolong dengarkan saya dulu, Tante.
Saya sudah mendengar semuanya.
Dan saya ingin membantu keluarga Tante.
Kamu jangan jadi seperti bunglon.
Baru-baru saja keluarga kamu membela Edo.
Karena kalian merasa Edo bisa membantu nyawa papa kamu.
Tapi kenyataannya semua sudah berubah.
Dan saya sudah tidak percaya lagi sama Edo.
Dan saya juga nggak percaya lagi sama kamu, Alena.
Mama, jangan kasar begitu ngomongnya.
Alena kan maksudnya baik, Pak.
Mama nggak mau lagi berurusan dengan Alena.
Dan juga sama keluarganya.
Karena keluarganya itu pamrih.
Dan Mama nggak suka.
Jadi sebaiknya kamu pergi dari sini, Alena.
Sebelum saya bertindak kasar sama

Saya akan pergi dari sini.
Tapi keputusan saya untuk membantu Fadil sudah bulat.
Jadi kalau tante berubah pikiran, tante tolong hubungi saya.
Saya.
Saya akan selalu siap membantu.
Persoalan kita dengan keluarga Haris itu sudah selesai, Mila.
Dan tolong jangan permasalahan kita dicampur tangan oleh mereka.
Mereka ngurusin Pak Haris yang sakit aja melibatkan banyak orang.
Dan mereka menyusahkan kita.
saya ragu banyak atau tidak

Ingat kata-kata Tante, Mila.
Ini benar-benar Kak Taufan?
Ya Allah, Kak Taufan apa kabar?
Gimana kondisi Kak Taufan di sana?
Kak Taufan baik-baik aja kan?
Aku baik-baik aja.
Alhamdulillah Kamila baik, Kak.
Kava, Om Tama, Tante Ambar, Indi, dan Ana juga baik-baik aja kok.
Terus Fadil gimana?
Kenapa kamu gak sebut dia?
Fadil baik-baik aja kan?
Kak Fadil juga baik-baik aja kok, Kak.
Kak Fadil sehat-sehat aja kok.
Kalau gitu mana dia?
Aku mau bicara sama dia sekarang.
Kak Taufan mau bicara sama Kak Fadil.
Maaf Kak Taufan, tapi Kak Fadilnya belum pulang dari klinik.
Sekarang di Indonesia jam 8.
Iya, Kak, tumben.
Mila rasa sih mungkin banyak pasien, Kak.
Terus terang sama aku, ada apa sebenarnya?
Kenapa aku merasa sepertinya kalian menyembunyikan sesuatu?
Aku tahu, ada yang kamu sembunyikan dari aku.
Jadi kamu jangan bohong sama aku.
Mila, Taufan bilang apa, Mila? Seperti
Kalau ada yang nggak beres di rumah. Tante, maaf ya Tante, tapi Kava nangis, Mila harus lihat Kava dulu. Mila.
Perasaan aku tetap aja nggak tenang.
Lebih baik aku telepon handphonenya Fadil.
Saking sibuknya di klinik.
Sampai dia nggak sempat nge-charge handphone.
Kenapa nggak aku coba
Telepon di ruang praktek Fadil.
Juga nggak ada yang angkat.
Fadil memang masih praktek.
Kenapa dia nggak angkat teleponnya?
Sibuk apa Fadil?
Sampai nggak sempat angkat telepon.
Seandainya Kak Taufan ada di sini.
Sedikit banyak Kak Taufan pasti bisa membantu.
Tentang masalah Kak Fadil.
Bikin Kak Taufan jadi nggak tenang di sana.
Semoga Kak Taufan cepat sembuh.
Dan bisa berjalan kembali.
Sehingga Kak Taufan bisa berkumpul.
Bersama-sama lagi di sini.
Dengan kami semua.
Kamu udah siap buat operasi besok, Van?
Jangan lupa kalian berdua harus puasa ya.
Jangan sampai makan.
Karena ini buat kepentingan operasi.
Kelihatannya gelisah begitu.
Saya cuma ngerasa ada yang nggak beres di rumah.
Kamu sudah telepon ke rumah?
Tapi entah kenapa.
Saya tetap merasa curiga.
Mungkin ini karena kamu jauh dari mereka.
Ya udah kamu tenang aja ya, Van.
Ibu akan cari tahu keadaan rumah kamu.
Konsentrasi untuk operasi besok.
Kalau ada apa-apa, nanti ibu pasti kabarin kamu.
Terima kasih, Bu.
Seharusnya ibu yang terima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah menolong Haris.
Kita sama-sama berjuang ya nanti Pak Haris.
Ana, cepetan ke sini, Pak.
Cepetan. Ini coba. Ini.

Pakai masukin ke koran segala lagi.
Gimana Mama mau sabar, Pak, ngadepin berita seperti ini?
Ini namanya berita yang gak bertanggung jawab.
Lagian apa sih maunya Mbak Marta?
Enak-enakan aja dia memvonis Fadil.
Padahal belum ada keputusan pengadilan.
Mama nggak bisa menuduh orang sembarangan seperti itu, Ma.
Mah, kita juga nggak tahu siapa yang menyebarkan berita ini di koran.
Sebaiknya Mama bertanya langsung sama Mbak Marta.
Sebelum terjadi kesalahpahaman lagi, Ma.
Pak, nggak usah Mama tanya lagi.
Ini udah pasti Mbak.

mbak marta tuh sifatnya memang seperti ini pak
Selalu membela anaknya mati-matian.
Padahal anaknya itu salah.
Lagian ngapain sih si Edo pakai jatuh lagi di sini?
Cari ke tempat yang lain.
Kenapa harus di rumah kita?
Mama sudah dong, Ma. Sabar, Ma.
Ya Allah, ujian apa lagi ini?